Selamat malam. Angka perceraian di tanah air ternyata cukup tinggi.
Bahkan salah satu yang tertinggi di dunia.
Puluhan perkara disidangkan setiap hari di hampir seluruh pengadilan agama.
Apakah ini mengindikasikan rapuhnya institusi perkawinan kita?
Benarkah persoalan perceraian ini berpotensi menjadi residu dari penyakit sosial di masyarakat?
Itulah ulasan kami malam ini.
Perceraian adalah salah satu perkara yang acap kali kita dengar.
Saya pun tertarik untuk mencoba mendalami seberapa banyak sesungguhnya kasus perceraian ini.
Dan ternyata angkanya cukup mencengangkan.
Berikut uraian datanya.
Menurut data yang dikeluarkan oleh Badan Peradilan Agama Mahkamah Agung,
Pada 2016 ada 315 ribu kasus perceraian yang diterima dari seluruh Indonesia.
enam puluh tujuh persen diantaranya dikabulkan
Ini artinya lebih dari 200 ribu pasangan menikah telah resmi bercerai selama 2016.
Dan ada 35 sidang perceraian setiap jamnya.
Kasus perceraian memiliki rasio tertinggi hingga 84% dari keseluruhan perkara yang ditangani oleh pengadilan agama.
Kenaikan jumlah perceraian mencapai 16 hingga 20% sejak 2009.
Ada lebih dari 224 ribu gugatan cerai yang diajukan oleh pihak perempuan.
Sedangkan cerai talak yang dilakukan oleh suami.
Hanya 30% atau sekitar 90 ribu laporan.
Kota Indramayu, Jawa Barat menjadi kota dengan putusan cerai terbanyak dalam kurun waktu satu tahun.
Dengan 9.444 kasus sepanjang tahun 2015.
Sementara daerah dengan lonjakan angka perceraian tertinggi.
Terjadi di Banyuwangi, Jawa Timur yang mencapai lebih dari 30%.
Mayoritas pemicu perceraian masih didominasi oleh hubungan yang tidak harmonis lagi antara suami istri.
Hadirnya pihak ketiga, serta persoalan ekonomi yang melilit rumah tangga.
Ada lebih dari 30 perkara yang disidangkan dalam satu jam sepanjang tahun.
Ini suatu hal yang mencengangkan.
Tak puas hanya melihat paparan angka tadi, kami pun mencoba melihat langsung.
Dan mendalami perkara perceraian di masyarakat.
Dan berikut adalah liputannya.
Ini adalah suasana di ruang tunggu Pengadilan Agama Bekasi, Jawa Barat.
Sebagian besar dari mereka adalah pihak yang mengajukan perkara perceraian.
Pihak pengadilan mencatat sehari lebih dari 30 perkara yang ditangani pengadilan.
Lebih dari separuhnya merupakan kasus perceraian.
Jalannya sidang memakan waktu variatif, tergantung jenis perkara.
Jika masuk tahap rujuk,
Cerai atau mediasi, maka hanya memakan waktu sebentar.
Yakni 5 hingga 10 menit karena majelis sekedar membacakan putusan.
Namun kalau masih berada di level pembuktian, proses sidang bisa memakan waktu 1 hingga 2 jam.
Persoalan ketidakcocokan yang diiringi pertengkaran terus-menerus dalam rumah tangga.
Menjadi alasan yang paling banyak diutarakan oleh pihak yang mengajukan perkara cerai di pengadilan ini.
Pertengkaran pun dipicu banyak hal.
Belakangan, sejumlah kasus justru dipicu oleh persoalan komunikasi.
Keluarga, dan media sosial.

sekarang sudah banyak banget
Ya itu tadi, kurangnya komunikasi.
Karena sekarang kita suami istri kadang-kadang komunikasinya.
Sekalipun ada masalah, pakainya medsos.
Boleh tahu alasannya?
Alasannya ya adalah problem yang memang udah nggak bisa diperbaiki.
Ya kurang baik aja sih kalau untuk pasangan yang seperti itu ya.
Kalau misalkan memang dia mau selingkuh ya.
Jangan pernah mau.
Meski demikian, pihak Pengadilan Agama Kota Bekasi memiliki penilaian lain.
Kalau kemudian salah satu pihak mengemukakan karena adanya pihak ketiga yang diketahui dari medsos.
Ini medsos tidak bisa dijadikan sebagai alat bukti.
Adanya bahwa dia punya will itu diakui.
Nah, bukan print outan dari media sosial.
Tapi pengakuan pihak lawan ini yang dijadikan sebagai pertimbangan bahwa dia ada hubungan dengan pihak ketiga.
Psikolog Sosial Universitas Indonesia, Dian Wisnu mengatakan,
Media sosial jelas berpotensi mempengaruhi hubungan pernikahan.
Karena pada umumnya manusia dewasa memiliki akun di media sosial.
Dan di sini jadi wadah mereka berinteraksi.
Jadi media sosial tentunya punya efek yang cukup kuat terkait dengan apakah orang ini akan stay dalam relationship-nya.
Atau tidak bercerai atau mungkin tetap menikah dan tetap pacaran.
Karena media sosial ini adalah tempat di mana kita berinteraksi dengan banyak orang.
Dan dengan siapa orang-orang itu interaksi?
Kalau yang tadi saya sudah katakan bahwa salah satu orang.
Tetap berkomitmen adalah karena banyaknya orang-orang lain yang lebih menarik.
Tapi dia tetap yakin bahwa hubungannya itu lebih memuaskan, lebih menyenangkan.
Lebih bahagia daripada dia dengan teman-teman atau orang-orang lain yang mungkin mengancam hubungannya dengan pasangan.
Di tahun 2016, angka perceraian di Kota Bekasi mencapai lebih dari 3.700 kasus.
Sementara sepanjang
Januari hingga September tahun ini.
Jumlah perkara yang diajukan sudah mencapai 2.231 kasus.
Tidak saja memeriksa dan memutuskan perkara.
Pihak pengadilan agama sebenarnya menyiapkan mekanisme penanganan kasus yang lebih menekankan pada proses rujuk.
Karena setiap pasangan yang berperkara diwajibkan untuk mengikuti proses mediasi atau upaya perdamaian.
Berdasarkan aturan yang berlaku,
Untuk perkara perceraian seperti cerai gugat dan cerai talak.
Hakim wajib mendamaikan kedua belah pihak berperkara pada setiap kali persidangan.
Kedua belah pihak bebas memiliki hakim mediator yang tersedia di pengadilan tanpa dipungut biaya.
Apabila terjadi perdamaian, maka perkara dicabut oleh penggugat.
Jika tidak, maka proses pemeriksaan perkara pun dilanjutkan.
Tak banyak orang menyadari.
Tingkat perceraian di tanah air merupakan salah satu yang tertinggi sedunia.
Berdasarkan data yang diperoleh sejak tahun 2009 hingga 2014.
kedua belah pihak berperkara di tanah air merupakan salah satu yang tertinggi sedunia

Ini mengkhawatirkan pemerintah.
Lantaran mengindikasikan rapuhnya institusi perkawinan.
Kalau tadi di Bekasi tinggi.
Memang angka nasional juga ternyata cukup tinggi ya.
Di tahun 2015 dari BPS kami memperoleh angka.
Jadi kalau setiap pada tahun itu ada kurang lebih 2 juta pernikahan,

Jadi kan sangat tinggi ya.
Bahkan di beberapa provinsi juga banyak terjadi perceraian.
Jadi bukan hanya di Bekasi.
Ini menjadi sebuah fenomena nasional yang perlu menjadi keprihatinan kita bersama.
Dari penelusuran data yang keluar dari Direktorat Jenderal Badan Peradilan Agama,
Sepertiga penggugat cerai berusia di bawah 35 tahun.
Maraknya pernikahan muda selama satu dekade terakhir.
Ternyata berbanding lurus dengan tingginya perceraian.
Kita mengajak masyarakat, pasangan suami istri itu.
Untuk betul-betul mempersiapkan kehidupan pernikahannya dengan sebaik-baiknya.
Kita memang sering kali menghimbau di antaranya adalah dengan pendewasaan usia perkawinan.
Karena dari indikator usia diharapkan setiap perempuan maupun laki-laki itu.
Sudah betul-betul memiliki bekal untuk menikah.
Dalam beberapa kasus,
Keretakan rumah tangga hingga perceraian juga berimplikasi pada kondisi sosial.
Karena sebagaimana pernikahan,
Perceraian sejatinya tidak hanya melibatkan dua pribadi saja.
Namun juga melibatkan anak-anak hasil pernikahan.
Dan bisa jadi berimplikasi dengan anggota keluarga dan kolega.
Maka tingginya angka perceraian seharusnya menjadi bahan evaluasi.
Terhadap kekuatan institusi perkawinan.
Dan juga pergeseran nilai-nilai sosial di masyarakat.
Ada yang menyebut selain faktor ekonomi,
Gangguan keharmonisan rumah tangga dan tingginya angka perceraian.
Lebih disebabkan adanya pergeseran nilai di masyarakat serta media sosial.
Nantikan perbincangan saya dengan sejumlah narasumber kami.
Perceraian tentu saja akan mengubah kehidupan.
Baik kedua individu yang bercerai dan juga anak-anak mereka.
Konsekuensi dari ketidakharmonisan keluarga bahkan terkadang merambah ke lingkungan sosial.
Mengapa perceraian belakangan begitu marak?
Apakah ada pergeseran nilai di masyarakat?
Kami akan membahasnya bersama Cassandra Putranto.
Seorang psikolog yang juga acap kali berperan sebagai konselor pernikahan.
Dan Wakil Ketua Komnas Perempuan Yunianti Huzaifah.
Mbak Yuniati, Mbak Cassandra, terima kasih telah bergabung bersama kami.
Saya ke Mbak Cassandra terlebih dahulu.
Kalau kita lihat simptomnya di masyarakat, kecenderungan perceraian itu meningkat.
Punya kecenderungan yang meningkat secara nasional.
Kalau saya tidak salah di Bekasi saja sebagai contoh itu jumlahnya sampai 2 ribuan lebih, 2.200 sekian.
Sempat mencapai angka 3.000 dalam satu tahun.
Di nasional pernah mencapai angka 500 ribu perceraian dalam satu tahun.
Apa yang terjadi sama kita, orang Indonesia yang katanya orang timur menjunjung tinggi dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Sebenarnya fakta bahwa orang Indonesia memiliki angka statistik bercerai yang tinggi itu sudah ada sejak 10 tahun yang lalu.
Sudah dari tahun 2000-an awal.
Ketika ternyata angka itu sudah semakin jauh meningkat dan bahkan diperbandingkan dengan negara-negara tetangga kita.
Jumlah kita banyak.
Bisa jadi banyak, tetapi kan banyaknya itu juga dibagi dengan jumlah penduduknya.
Jadi angka presentase ini juga memang meningkat.
Nah, pertanyaannya adalah kenapa?
Kenapa seolah olah begitu mudah menikah dan juga begitu mudah bercerai.
Nah, ini memang banyak.
Dugaan terhadap penyebabnya ya.
Yang pertama adalah karena memang banyak juga menikah dini.
Jadi ketika mereka menikah dini, mereka tidak siap dengan pernikahan itu sendiri.
Lalu kemudian akhirnya juga dengan mudah bercerai.
Kemudian yang kedua, ternyata ada kondisi-kondisi kecerdasan intelektual emosional sosial yang kurang.
Nah, biasanya juga terkait dengan masalah pernikahan dini tersebut.
Tetapi juga ada pada orang-orang yang sudah menikah pada cukup umur.
Tapi ternyata mereka tidak memiliki kecerdasan emosi yang baik.
Sehingga ketika mereka mengalami atau memiliki permasalahan dalam perkawinan.
Mereka tidak bisa mengatasi dengan baik.
Lalu kemudian pilihannya bercerai.
Ketiga, masalah finansial.
Keempat, nah ternyata kebetulan juga dengan ada ibu ini, ternyata faktor kekerasan itu memegang peranan penting.
Jadi akhirnya ternyata fisik, mental, emosional, psikologis lah itu termasuk di dalamnya.

Dalam sebuah perkawinan itu terjadi kekerasan.
Sehingga akhirnya para perempuan ini atau mungkin juga para pria yang akhirnya mendapatkan kekerasan dari perempuannya.
Memilih untuk bercerai.
Karena kalau dalam psikologi ada satu hukum yang sangat sederhana.
Pleasure itu rasa senang dan nyaman di dalam sebuah pernikahan.
Ketika P itu masih positif, dia pasti akan mempertahankan perkawinannya.
Tetapi apabila P dikurangin P, pain, lebih besar painnya.
sehingga akhirnya dia akan mendapatkan angka kecil
Yang negatif.
Nah, dalam kondisi dia banyak pain-nya daripada pleasure-nya.
Daripada kesenangan dalam menjalankan sebuah perkawinan.
Sehingga akhirnya mereka melihat perceraian sebagai solusi dan pintu keluar.
Catatan Komnas HAM, eh sorry, Komnas Perempuan bagaimana?
Kalau kita bicara soal pleasure, bagaimana indahnya berumah tangga.
Ketimbang apa yang terjadi secara faktual di masyarakat.
Catatan Komnas Perempuan gimana Mbak Yuni?
Jadi 5 tahun terakhir itu kami melihat bahwa.
Keberanian perempuan untuk melapor karena dia korban KDRT.
Itu semakin tinggi.
Data Komnas Perempuan terakhir sekitar 260 ribu perempuan mengalami kekerasan.
Dan pelaku terbanyaknya adalah orang-orang dekat.
Dan perempuan mengakhiri rantai kekerasan yang dialaminya.
Atau penderitaan yang dialami dalam rumah tangga itu melalui perceraian.
Rata rata mereka memang memilih tidak menyoal isu pidananya.
Karena mereka misalnya berpikir.
Ah, daripada nanti anaknya kena stigma di masyarakat.
Bapaknya dan lain.
bapaknya tidak bekerja masuk penjara anaknya tidak bisa
Dan lain sebagainya gitu ya.
Padahal di satu sisi dengan impunitas.
Dengan hanya menyoal perceraian.
Itu artinya memupuk impunitas, membuat orang merasa bahwa.
Mukulin istri dan lain sebagainya tidak disoal.
Itu artinya dibolehkan gitu.
Nah, kenapa kalau ditanya kenapa perceraian terjadi?
Pertama keluar dari persoalan kekerasan.
Kedua juga karena ada soal kekerasan seksual.
Di dalam rumah tangga yang sering itu sunyi.
Kekerasan suami pada istri yang dimensinya seksual itu kan menyiksa ya.
Dan sulit diceritakan ke orang lain.
Dan memilih solusinya adalah dengan perceraian.
Yang ketiga kadang juga untuk kepentingan anak.
Antara lain karena tidak ingin anak terpapar dengan kekerasan setiap harinya.
Jadi perempuan sacrifice dirinya untuk menyelamatkan anak.
Hal yang lain yang sekarang ini menjadi keprihatinan kami adalah.
Karena persoalan perkawinan lebih dari satu atau perselingkuhan.
Kekerasan psikis bisa dalam bentuk poligami.
Dan itu lintas agama.
Dan juga karena tadi itu.
Daya survival karena kawin anak atau.
Barangkali tumbuh di era di mana.
Perceraian itu dianggap tabu.
Mengatakan bahwa dia tuh cerai itu.
Itu sesuatu yang di masyarakat tuh kesannya.
Jarang gitu ya dan aneh orang bercerai gitu.
Sekarang ini seperti biasa saja.
Ada teman, kerabat, kawan yang bercerai.
Apakah ada pergeseran nilai?
Karena kita sudah lebih menjadi global gitu ya.
Membantu kita untuk memahami nilai.
Yang tidak hanya kita.
Apa namanya, kita adopt sendiri.
Tapi juga orang luar kita terima sebagai.
Suatu yang wajar saja atau?
Apakah memang ada perubahan?
Pergeseran nilai itu.
Jadi kita lebih apa namanya?
Lebih akomodatif, lebih permisif.
Dan mengatakan ya udah cerai aja gitu.
Bisa jadi, yang jelas.
Mungkin di masa lalu sering kali konsep tentang.
Istri, sebagai pasangan yang mungkin.
Harus mempertahankan perkawinan sendirian gitu ya.
Sebenarnya sudah lama itu terjadi.
Sebenarnya sudah lama itu terjadi.
Tetapi mungkin dengan mindset yang dulu justru karena ada.
Perceraian itu tabu.
Lalu kemudian ketika ada perceraian itu cenderung.
Perempuan yang disalahkan.
Karena perempuannya ingin materi.
Banyak maunya, rewel, tidak bisa ini, sakit, dan sebagainya.
Selalu kesannya perempuan yang disalahkan.
Sehingga akhirnya ketika perempuan ini belajar tentang hak-haknya.
Lalu kemudian juga apakah kita mau salahkan?
Kenapa perceraian meningkat?
Kenapa perempuan lebih berani?
Oh, karena ada Komnas Perempuan.
Coba kalau Komnas Perempuan tidak didirikan, mungkin tidak ada yang berani mengadu.
Tetapi kan itu suatu premis yang salah.
Jadi kita tidak bisa menyalahkan atau membiarkan sesuatu terjadi cukup lama.
Tapi yang jelas memang sekarang.
Perempuan menjadi lebih tahu haknya.
Bahwa itu tidak boleh, tidak diizinkan.
Dia berhak untuk memperoleh hal yang lebih baik dan lain sebagainya.
Lalu kemudian masyarakat juga menjadi lebih paham.
Bahwa membiarkan sebuah perkawinan yang mengandung sebuah kekerasan.
Itu akan menjadi sesuatu yang tidak sehat.
Jadi akhirnya selain dari perempuan lebih berani.
Kemudian ada sarana untuk mengadu.
Tingkat penerimaan masyarakat.
Dan menganggap bahwa.
Oh ya sudah.
Karena masyarakat sekarang juga tidak mau dianggap berpihak kepada kekerasan.
Karena dalam hal ini sudah ada undang-undang juga yang mengatur perlindungan perempuan.
Perlindungan terhadap anak.
Nah, orang pun tidak berani untuk memberikan pendapat-pendapat.
Apalagi menolak apabila ternyata di dalam kasus itu ada kasus kekerasan terhadap perempuan dan anak.
masyarakat itu juga harus dianggap sebagai perempuan yang lebih baik

Yang ditangani oleh Komnas Perempuan.
Sebagian besar yang dari empat itu mana yang paling banyak?
Gini, untuk nambahin ilustrasi.
Dulu sebelum ada undang-undang PKDRT.
Setiap kasus-kasus yang datang ke Komnas Perempuan kita bawa ke polisi.
Selalu dibilang bahwa itu adalah urusan privat.
Di perusahaan ke tempat kerjanya, ah itu urusan privat gitu.
Nah, sekarang ini perempuan-perempuan memilih gitu ya, hidup dalam damai.
Nir kekerasan dibanding dengan diam dalam ketidakadilan.
Atau diam dalam kekerasan.
Jadi ada satu tingkat kesadaran keberadaban yang tajam meningkat gitu ya.
Dan juga perempuan tidak mau.
Diberlakukan sebagai sasaran kekerasan itu satu.
Yang kedua juga keberadaan undang-undang seperti undang-undang PKDRT.
Membuat perempuan merasa teryakinkan bahwa sekarang ini ada payung hukum.
Yang dimungkinkan untuk mereka menggantungkan proses legal.
Walaupun dalam evaluasi Komnas Perempuan terhadap review Undang-Undang PKDRT.
Selama 10 tahun ini tingkat atau tajinya.
Kedaya efektivitasannya itu memang harus diserius.
Karena misalnya temuan kami di sejumlah wilayah.
Orang untuk bisa memproses legal itu harus.
Kalau di kepulauan dia harus mengeluarkan 2,5 juta.
Menyeberang 2 hari ke pulau atau nunggu kapal sampai 2 minggu untuk ke kabupaten.
Bahkan di daerah Jawa Barat ini saja orang harus menempuh 6 jam untuk ke kota kabupaten.
Sehingga kenapa?
Akhirnya angka kekerasan terus meningkat.
Karena akses keadilan itu nggak mudah didapat oleh perempuan.
Terutama perempuan miskin.
Dan nggak murah.
Nggak murah, nggak mudah, nggak ramah.
Nggak selalu ya.
Walaupun kita tahu bahwa pemerintah sekarang juga serius gitu ya, mengawal Komnas Perempuan.
Civil society gitu ya, inisiatif inisiatif publiknya luar biasa.
Tapi itu di NTT temuan kami.
Untuk ke kabupaten dia harus menjual dua kambing.
Jadi untuk memproses.
Dia korban kekerasan, sehingga baru mulai dia memilih sudah tidak usah melanjutkan.
Nah, ini yang membuat kenapa.
Selain juga alasan yang Mbak Yuni katakan tadi.
Bahwa perempuan lebih memilih untuk ya udahlah nggak usah macam-macam.
Karena proses pengadilan juga banyak dampaknya, lebih baik ya sudah bercerai saja.
Terus satu hal lagi Mas yang juga menjadi faktor penting.
Kami punya satu catatan bahwa perempuan yang secara ekonomi bergantung.
Itu relatif lebih rumit keluar dari lingkungan.

Lebih nerimo atau apa?
Bukan Rimo, karena dia mau keluar, dia secara ekonomis dia dependen gitu.
Makanya kemudian kita juga harus hati hati pada pasangan pasangan yang meminta istrinya untuk tidak bekerja.
Nah, tapi dampaknya adalah merapuhkan ekonomi keluarga gitu ya.
Membuat perempuan dependen, sulit keluar dari kekerasan gitu, dan tadi itu merapuhkan keluarga.
Mengasumsikan bahwa suami akan baik-baik saja.
Kalau misalnya terhalang karena moga-moga sehat-sehat.
Kalau terhalang karena suatu hal, akhirnya ekonomi rapuh, anak-anak tidak bisa melanjutkan kehidupan.
Jadi juga nggak bagus gitu.
Mbak Cassandra kan juga menangani konsultasi perkawinan, ya kan?
Sebenarnya kasus yang sering muncul apa sih?
Yang sering ditangani itu yang paling banyak, yang paling jadi modus.
Lah gitu. Ya, memang selalu ada kelompok kalau kita bicara soal data-data statistik ini.
Selalu akan ada sekelompok kecil yang mungkin karena yang perempuannya memang ingin mengharapkan lebih tinggi.
Tapi saya lihat ini jumlahnya sangat kecil.
Yang lebih banyak itu adalah tadi yang misalnya ternyata mereka terjebak di dalam sebuah lingkaran kekerasan.
Bahkan beberapa di antaranya mungkin suaminya secara fait accompli sudah memiliki hubungan dengan orang lain, bahkan sudah punya anak.
Sehingga istrinya tidak tahu dan dipaksa untuk menerima.
Biasanya mereka mengalami suatu kondisi mental yang sangat dilematis.
Mereka tidak ingin melanjutkan tetapi juga tidak mampu untuk keluar dari kondisi perkawinan karena ketergantungan secara ekonomi tersebut. Nah.
Biasanya mereka sangat terganggu kondisi psikologisnya.
Lalu kemudian mungkin ada lagi orang orang yang lain yang mungkin masalahnya bukan karena suaminya, tetapi mungkin karena keluarganya.
Tetapi ini keluarga suami atau keluarganya sendiri.
Atau karena karakter dirinya sendiri.
Jadi ini ada cukup banyak ya.
Tetapi yang saya sendiri bisa kalau boleh memberikan representasi dari klien-klien yang saya tangani.
Yang paling banyak itu adalah yang dari perselingkuhan ini.
Apakah perselingkuhan yang mungkin baru lihat-lihatan, baru handphone-handphonean, mungkin jalan-jalan.
Sampai yang sudah punya anak.
Dan anaknya pun bukan cuma satu tapi udah dua misalnya gitu.
Untuk politically correct ya, supaya kita tidak bias gender gitu ya.
Apakah juga kecenderungan peningkatan perselingkuhan itu terjadi dilakukan oleh perempuan?
Sehingga akhirnya membawa perceraian.
Ada juga, tetapi kembali lagi jumlahnya tidak sebanyak yang korbannya perempuan.
Jadi ada juga perempuannya yang berselingkuh lalu.
Tapi jumlahnya mungkin karena kita dibatasi ya bahwa sering kali kadang-kadang ya ini sama.
Laki-laki tidak boleh menangis, perempuan boleh, kan gitu ya.
Jadi seolah-olah laki-laki boleh berselingkuh, perempuan tidak boleh gitu.
Itu yang sekarang mungkin masih ada di mindset.
Which is bagus buat perempuan barangkali.
Tapi ternyata ada yang akhirnya tidak mengikuti aturan tersebut.
Tapi yang jadi masalah soal perselingkuhan atau perkawinan, pernikahan perkawinan lebih dari satu ini kan masalahnya.
Ada satu pihak yang dia akan distigma secara sosial gitu ya.
Ketika tadi misalnya perempuan melakukan perselingkuhan dan lain sebagainya.
Walaupun kedua-duanya nggak benar gitu ya.
Mau nggak laki, nggak perempuan gitu ya.
Soal respect pada satu komitmen itu menjadi penting.
Tapi pada kasus ini misalnya kasus kasus yang dilaporkan ke Komnas Perempuan.
Laki-laki sudah tadi itu sudah punya anak tanpa sepengetahuan istri.
Yang publik atau perempuan tidak tahu bahwa itu adalah bentuk kejahatan perkawinan.
Jadi perselingkuhan perkawinan tanpa seizin istri dan tidak dilakukan di pengadilan.
Izin pun nggak boleh hanya asal izin.
Bahkan dulu ada yang sambil tidur cap jempol untuk sebagai izin.
Tidak, harus di pengadilan.
Kalau itu tidak dilakukan, itu adalah bentuk kejahatan perkawinan.
Seseorang bisa dihukum sampai 7 tahun.
Kejahatan ya, bukan kekerasan lagi. Bukan kekerasan, kejahatan.
Yang ada di kitab undang undang hukum pidana kan adalah perzinahan.
Ini di luar itu, keluar dari itu.
Iya, konsep itu kan sebetulnya ini yang sedang direview di MK.
Di mana Komnas Perempuan sebetulnya berkeberatan dengan perluasan makna perzinahan.
Kita sendiri soal perzinanya kita pastilah itu menyoal.
Karena itu juga potensi kekerasan terhadap perempuannya tinggi.
Tetapi mempidana semena mena gitu ya.
Relasi atau perkawinan yang tidak dicatatkan.
Di luar perkawinan resmi dan lain sebagainya.
Termasuk di dalamnya relasi seksual itu tricky gitu.
Kami melihat misalnya ada 2 juta perempuan miskin tidak bisa mencatatkan perkawinannya.
Ada anak-anak korban kekerasan dalam pacaran.
Masa dia nanti juga akan dipidana?
Jadi banyaklah dimensi-dimensi itunya ya.
Tapi kita lihat yang harus dicermati dampak dari kekerasan terhadap perempuan.
Baik perceraian, perselingkuhan, perkawinan, dan sebagainya tadi itu.
Bagi perempuan, riset di ASEAN misalnya.
Di satu negara di ASEAN bahwa itu menurunkan daya imunitas perempuan.
Menurunkan daya produktivitas perempuan.
Jadi kekerasan itu kalau bahkan berujung pada femicide.
Pembunuhan perempuan karena dia perempuan gitu ya.
Akibat dari kekerasan rumah tangga maupun kekerasan seksual dan lain sebagainya.
Ya, sebaiknya undang-undang itu tujuannya adalah untuk mengatur dan melindungi.
Bukan untuk menciptakan viktimasi ya, viktimisasi gitu, viktimasi viktimisasi.
Jangan sampai undang-undang itu justru menimbulkan korban.
Karena harusnya melindungi.
Nah, permasalahannya adalah kembali lagi ada satu hal yang perlu dicatat.
Kenapa sih Komnas Perempuan begitu giat memperjuangkan perempuan?
Mengapa sih kesannya seolah-olah, mohon izin, mohon maaf, bahwa seolah-olah laki-laki yang disudutkan.
Tetapi permasalahan ini adalah karena di tangan perempuan inilah nanti.
Di dalam rahimnya nanti ini akan ada generasi masa depan.
Apabila ternyata perempuan Indonesia ini banyak yang mengalami kekerasan.
Karena trauma atau stres yang ditimbulkan oleh kekerasan itu tidak mudah untuk dihilangkan.
Dan dalam waktu yang sangat panjang itu akan berdampak terhadap kapasitas kemampuan mereka untuk membangun keluarga, terutama terhadap anak.
Jadi kalau kita sendiri juga menginginkan bahwa bangsa kita ini menjadi bangsa yang besar.
Kita juga menginginkan generasi muda kita dilahirkan dan dibesarkan oleh ibu dan ayah yang sehat mental.
Terutama juga jauh dari kekerasan.
Jadi kita jangan sampai membuat undang-undang yang akhirnya justru memakan korban para perempuan atau para ibu.
Termasuk kekerasan terhadap perempuan atau gender based violence gitu ya.
Yang terutama yang menimpa perempuan itu dampaknya juga bukan hanya perempuan.
Tapi dia sebenarnya menyakiti rasa adil sosial.
Dia juga berdampak menyakiti anak-anak.
Berdampak juga menyakiti laki-laki.
Pelaku kekerasan itu bisa kan dia hanya diseret ke proses hukum.
Dia akan terinterupsi seluruh mimpi-mimpinya.
Jadi kekerasan terhadap perempuan itu adalah dia adalah satu kesakitan sosial gitu ya.
Dia soal menyangkut sistem kesadaran.
Jadi dia adalah agenda bersama untuk menyelesaikannya.
Dia bukan hanya PR-nya perempuan.
Dia PR kita semua.
PR masyarakat, PR negara, dan lain sebagainya.
Soal dan lain sebagainya.
Jangan sampai sebetulnya ini orang orang yang dalam kesakitan ini menjadi terhalang akses hidupnya.
Karena bisa jadi perempuan-perempuan ini ke depan adalah orang-orang yang sangat menjadi kapital bangsa ya. Gitu.
Yuni, terima kasih.
Mbak Cassandra, terima kasih.
Perkara perceraian terus bertambah di pengadilan agama, bahkan menangani puluhan kasus perharinya.
Bagaimana sebenarnya prosesnya?

Apa yang dihadapi lembaga peradilan dalam upaya menekan angka perceraian ini?
Lalu kendala apa yang dihadapi sehingga angka putusan cerai
Dengan dua narasumber lain yang telah hadir di
Studio malam ini ada Siti.
Ketua Pengadilan Agama.
Bekasi, serta seorang pengacara yang cukup.
Banyak menangani perkara perceraian.
Bapak Ibu, selamat malam.
Ibu, saya terlebih dahulu ke
Bekasi. Karena Bekasi ini.
Ramai dibicarakan terutama.
Internet ya, portal berita.
Yang mengatakan ada.
Jumlah perceraian yang cukup.
Signifikan di Bekasi.
Jumlahnya benar Bu, 2 ribuan.
Sampai dengan bulan September.
Masih di 2000. Masih.
Memang di 2016 ada.
Berkisar di 3.000.
Di bulan segini masih berkisar.
Mudah mudahan di 2000.
Sampai akhir tahun ini bisa turun.
Bisa turun gitu, harapannya bisa turun.
Yang paling jadi yang.
Mencapai rekor tahun berapa, Bu?
Misalnya? Di 2016. Di 2016.
Apa yang jadi masalah orang Bekasi?
Sampai ya sekali lagi.
Pemirsa, Bekasi adalah.
Secara umum, tapi kebetulan karena.
Ibu Siti ini adalah.
Ketua Pengadilan Agama.
Bekasi, kita bicara Bekasi.
Apa yang menyebabkan orang Bekasi?
Bercerai. Yang perlu.
Diketahui Bekasi ini padat penduduk ya.
Yang namanya angka perceraian tinggi.
Kemudian berbanding lurus dengan padatnya penduduk.
Tidak. Akan tetapi.
Padatnya penduduk di Bekasi ini.
Salah satu penyebab.
Tentunya kan banyak yang mengajukan gitu.
Di sana di daerah penyangga kan ya.
Mungkin Pak Herdian tahu ini.
Bekasi itu daerah penyangga.
Pengadilan agama karena sifatnya kita menerima.
Perkara aja apa yang diajukan kita.
Secara sistem kita sudah.
Punya tindakan-tindakan yang bagaimana.
Kembali kepada keluarganya.
Memaksimalkan lembaga mediasi.
Ketika para pihak itu.
Mendaftarkan perkaranya, kemudian.
Bersidang. Majelis hakim akan maksimal.
Mungkin mendamaikan mereka.
Akan ada upaya perdamaian.
Kemudian setelah didamaikan oleh majelis hakim.
Sebagaimana Perma nomor 1 2000.
Yaitu upaya mediasi.
Dari 2000 itu, Bu, sekali lagi pertanyaan saya.
Penyebabnya apa sih sebenarnya?
Yang paling banyak apa penyebabnya?
Kalau kita lihat di dalam laporan.
Sebagaimana yang sudah disampaikan.
Itu perselisihan terus menerus.
Jadi perselisihan antara suami istri.
Yang tidak mungkin ada harapan untuk rukun.
Tidak karena penyebab yang.
Karena faktor faktor yang.
Penyebab terjadinya perceraian itu kan.
Ada 14 faktor.
Bukan perselingkuhan ya?
Untuk mencapai kepada kesimpulan itu.
Harus ada penelitian.
empat belas faktor itu di dalamnya ada perselingkuhan
Di dalamnya ada.
Gangguan pihak ketiga.
Gangguan pihak.
Itu relatif kecil.
Untuk gangguan pihak.

Ya, relatif kecil.
Mungkin Pak Herdian.
Lebih kepada masalah ekonomi.
Salah satu pihak meninggalkan pihak lain.
Tanpa alasan yang sah.
2 tahun berturut-turut.
Rentang 2 tahun tidak.
Tidak diberi nafkah.
Kemudian tidak ada kabar berita.
Salah satu pihak bisa mengajukan.
Mas Herdian, ini kan salah satu alasan.
Yang paling tinggi di Bekasi adalah perselisihan.
Nah, posisi pengacara itu sebenarnya.
Ikut mendamaikan atau?
Kerja pengacara kan untuk memisahkan.
Pengacara perceraian itu kan.
Kalau dalam stigma umum.
Namanya orang menunjuk pengacara.
Itu adalah untuk mencapai tujuannya.
Kebanyakan yang akhir-akhir ini.
Kita alami dari pengalaman.
Itu orang itu mencoba mempertahankan.
Walaupun dalam keadaan yang sudah.
Tidak mungkin dipertahankan lagi.
Akan tetapi pengacara kan punya satu tools.
Di mana untuk mencapai suatu tujuan.
Nah, dari pasal
116 Undang-Undang Pernikahan itu sendiri.
Itu ada beberapa hal yang kita bisa kita ambil.
Nah, jadi yang paling utama.
Kalau memang.
Salah satunya menolak.
Tapi ada kayak contoh.
Ya kita coba ungkapkan di pengadilan.
Kalau memang berduanya diketemukan.
Memang tidak ada kesepahaman lagi.
Ya, sesuai dengan apa namanya.
KHI ya Bu ya. Ya lebih baik.
Biasanya orang menemui pengacara itu.
Kalau sudah bulat sekali ya?
Atau masih mencari apa namanya?
Dia mencoba berdiskusi.
Kalau saya sendiri pribadi.
Saya akan menasehatkan.
Tolonglah dijaga rumah tangganya.
Kalau bisa didamaikan, kita damaikan.
Karena apa pun ceritanya.
Bercerai itu kurang baik.
Karena implikasi selain keperdataannya.
Juga nanti akan menjadi rumit.
Kedua, implikasi dia punya sosial.
Implikasinya besar dan luas.
Dengan memberikan nasihat-nasihat di awal.
Akan tetapi biasanya kalau calon klien.
Dan itu kembali ke stigma bahwa.
Pengacara, ayo terus, nggak kayak gitu ya?
Kemungkinan besar sih saya tidak bisa menyalahkan itu.
Tergantung pengacaranya ya.
Nggak bisa digeneralisasi ya.
Bu Siti, yang paling sering muncul.
Itu bagaimana sih Bu kasusnya?
Ya itu tadi perselisihan aja yang.
Tetapi banyak faktor yang lain.
Tapi yang paling dominan itu faktor perselisihan.
Faktor perselisihan antara suami istri.
Kemudian tidak diberi nafkah.
Kemudian faktor ekonomi.
Itu juga menjadi pemicu terjadinya perceraian.
Tapi perlu dilihat bahwa.
Ketika pasangan suami istri itu melihat perkawinan.
Adalah sebuah perspektif hukum bernilai ibadah.
Maka sesungguhnya percayaan ini bisa terjaga.
Benar nggak sih seperti cerita yang saya baca di beberapa portal?
Mereka datang bersama-sama gitu ya.
Dan kemudian akhirnya bercerai.
Di persidangan, di pengadilan mereka juga kadang-kadang masih tetap berkomunikasi.
Potretnya seperti itu, Bu, atau gimana?
Atau memang udah musuhan jauh-jauh gitu?
Ya banyak, ada juga yang seperti yang disampaikan.
Ada yang mereka baik-baik ketika di persidangan.
Meskipun begitu kan proses tetap.
Kesehatan dari majelis tetap.
Kemudian Perma nomor 1 2016 tentang mediasi tetap kita laksanakan.
Mediasi kayak gimana sih prosesnya?
Jadi para pihak itu datang kan, sudah mulai persidangan kan.
Kemudian sudah turun gugatan tuh ya?
Jadi sudah mendaftar, sudah ditunjuk majelis.
Sudah ditentukan sidangnya, masuk ke ruang sidang.
Kemudian majelis hakim memberikan penjelasan secukupnya tentang.
Manfaat mediasi, kemudian bagaimana nanti mediasi ke depan.
Dia paham betul mediasi, kemudian majelis hakim menunjuk seorang mediator.
Yang sudah disediakan dalam di pengadilan tersebut.
Di Pengadilan Agama Bekasi tersedia mediator-mediator hakim dan mediator non hakim.
Nah, itu kemudian.
Mediator perkawinan bersertifikat. Ya.
Bukan hanya perkawinan, karena kewenangan pengadilan agama itu kan bukan hanya perceraian.
Ekonomi syariah, waris, gugatan hortogonogini.
Kemudian pemeliharaan anak, ekonomi syariah.
Semuanya menjadi kewenangan.
Ada pasal 49 itu menjelaskan bahwa kewenangan pengadilan agama.
Bu, kalau 2000 sampai September ya?
Sampai September 2000 ya sudah ya.
September ya di.
2000, bulan September 2200. Sampai September itu di 2.200 kalau nggak salah ya.
Itu satu harinya pengadilan menangani berapa kasus, Bu?
Yang mendaftar rata-rata.

satu hari tiga puluh
Tapi bermacam-macam.
Bermacam-macam kasus, bukan hanya perceraian.
Bukan hanya perceraian, tapi satu hari 30.
Dari sekian banyak kasus, lebih banyak kasus apa?
Ya memang kasus perceraian.
Ya, Pak Herdian kasus perceraian.
Tapi ya perlu diingat bahwa.
Memang ini kan kepercayaan negara kepada lembaga peradilan agama.
Pengadilan agama tidak ya hanya menerima kan seperti
Katakan tadi bahwa pengadilan agama berusaha untuk memediasi.
Tapi biasanya kalau Mas Herdian bilang semua orang yang datang ke pengadilan biasanya sudah punya niat lebih besar untuk berpisah.
Yang paling unik yang pernah ditangani kasus.
Perceraian apa sih, Mas Ardian?
Sebetulnya yang paling unik yang pernah saya tanganin itu adalah ketika dia itu satu tidak bisa menerima perlakuan dari pasangannya.
Yang tidak menerima ini perempuan.
Perempuan ya, oke.
Jadi tidak bisa menerima satu perlakuan yang saya nggak bisa sebut di sini.
Dan menurut saya sih cukup nyeleneh gitu loh.
Itu yang di luar common sense tapi bisa menyebabkan percekcokan yang terus menerus.
Sepele itu menurut Mas.
Masalah sepele tapi karena nggak.
Oh tidak, dan diakui.
Sudah berapa lama menikah mereka?
Cukup lama, lebih dari 5 tahun.
Lebih dari 5 tahun.
Kita tanyakan, berkali-kali kita coba konfrontir, ya suaminya juga atau pasangannya juga bilang.
Ya emang begitu, Mas, adanya begitu.
Ya, tapi itulah yang menyebabkan mereka tidak bisa bersama lagi.
Dan berapa lama prosesnya?
Karena di satu pihak, salah satu pihak dia bilang kalau memang sudah bersikeras sedemikian.
Ya artinya kan dia harus punya harga diri. Sudahlah, dilepaskan.
Gugat itu.
Ya enggak, normalnya kan paling cepat 3 bulan.
Perceraian itu 3 bulan ya?
Berapa kali sidang?
Ya tergantung, yang paling jelas kan ada mediasi dia nggak datang, kemudian dia pas dipanggil.
Terus ada pembuktian, ya sekitar 4 kali lah.
Nah, ini juga menarik. Mediasi disiapkan oleh pengadilan sebagai instrumen untuk mengharmonisasi kembali hubungan ini.
Cenderungannya ketika mediasi banyak yang mengabaikan.
Enggak juga, ada juga yang berhasil, banyak juga yang Berhasil.
Apalagi sekarang ya setelah Perma nomor 1 2016, tingkat keberhasilannya lumayan signifikan.
Dan kita kan menciptakan ruang mediasi itu senyaman mungkin. Bagaimana para pihak bisa kembali membina rumah tangganya.
Dinasehati oleh para mediator dengan ruangan yang enak kan jelas.
Sekali lagi memang ketika hari ini kita bicara tentang Bekasi.
Tapi ini bisa jadi contoh di beberapa daerah karena di Jawa Barat bukan Bekasi yang tertinggi ya, bukan kota Bekasi ya.
Ada kabupaten atau kota lain yang tercatat sebagai tertinggi.
Tapi kalau boleh tahu Bu, di Pengadilan Agama Bekasi itu, Kota Bekasi, ada berapa ruang sidang?
Ada tiga ruang sidang dengan kasus yang sekitar 30-an. 30-an.

Bisa 40 kadang sidangnya. Karena kan tidak satu kali begitu daftar.
Maksimal berapa, Bu?
Bisa maksimal 40.
40. Oke. Jadi itu jam operasionalnya dari jam
On time, zuhur istirahat kita sholat, kemudian mulai lagi nanti jam 2, jam setengah 3 selesai.
Sebelum asar sudah selesai kalau berkisar.
Berarti itu bola.
Satu kali sidang berapa lama?
Tergantung kasusnya kan mereka kan haknya sama penggugat tergugat jawab menjawab itu tidak boleh ada yang diistimewakan.
Penggugat mengajukan gugatan, tergugat menyampaikan jawaban.
Nanti penggugat mengajukan replik, tergugat mengajukan duplik. Penggugat mengajukan pembuktian, tergugat mengajukan pembuktian, terus.
Sama, sampai ke kesimpulan.
Ya, tapi saya bisa membayangkan 3 ruang sidang dalam sidang yang kalau padat itu bisa 40 sidang.
Kalau santai-santai aja berapa, Bu? Sekitar 20, 25?
25 sampai 30.
25 sampai 30.
Wah, itu kan luar biasa kan, berarti satu ruang sidang itu 10, katakanlah 10 persidangan kan, 10 acara gitu kan.
Ya, tapi kan gantian.
Efektif nggak kalau misalnya saya lihat, artinya memang bukan karena salah pengadilannya juga sih sebenarnya, karena kasusnya banyak banget ditangani gitu.
dan infrastruktur belum ditambahin
Belum ditambah oleh pemerintah kota misalnya begitu. Jadi akhirnya hanya 3 ruang sidang.
Kalau Mas Herdian biasanya beracara di mana soal perceraian?
Kalau paling banyak di Jakarta Selatan.
Jakarta Selatan. Di Jakarta Selatan ruang sidang juga cukup banyak.
Cukup banyak ya? Cukup banyak. Lebih dari tiga.
Lebih dari tiga. Tapi banyak juga jumlahnya.
Iya tentu, tapi saya apresiasi sekali dengan Kamar Agama ini karena mereka sangat sistematis.
Jadi ketika kita ambil antrian paling pertama, itu nggak mungkin jatuhnya tuh.
Nggak mungkin. Mereka first serve.
Itu FIFO. Jadi itu yang makanya kalau pengacara kalau ngambil perkara perceraian itu pasti kalau di hari yang sama.
Oh, di pengadilan mana nih? Agama, itu jauh lebih enak. Bisa dikombinasi dengan pengadilan negeri.
Coba kalau perceraian di pengadilan negeri, waduh, capek sekali itu.
Karena belum tentu pengadilan negeri itu akan didahulukan, kan rebutan majelisnya.
Mas, saya penasaran saja, apakah dalam sidang perceraian di pengadilan agama di tempat Mas bertugas gitu, ada anak-anak yang ikut?
Apakah kemudian anak anak bisa jadi alasan yang baik untuk mediasi?
Begini, ya kalau misalnya dianggap itu sebagai apa namanya alat.
Saya rasa sih agak kurang pas.
Karena tapi memang banyak yang digunakan.
Alat, artinya kan ini kan kita punya tanggung jawab bersama nih, anak adalah tanggung jawab kita bersama, ayo kita pertahankan demi anak gitu.
Betul, itu biasanya kalau yang saya nilai itu dijadikan alat.
Dijadikan alat oleh satu pihak tertentu.
Pasti, pasti. Karena kenapa? Itu bargaining, bargaining position. Ini ada anak nih, hitungannya gimana? Matematikanya gimana?
Sebetulnya yang harus dikedepankan adalah lembaga pernikahan itu sendiri, perkawinan itu sendiri.
Jadi sistem komunikasinya antar mereka sendiri. Jadi yang bukan melulu hukumnya, tapi sebetulnya dari segi sosialnya.
Itu yang menurut saya itu yang harus dikedepankan. Artinya lembaga konseling, lembaga apa namanya tentang pernikahan ini, konseling pernikahan ini mesti dikedepankan mungkin.
Sebelum jatuhnya ke pengacara.
Karena kenapa? Kalau tugasnya pengacara udah jatuh ke kami, gas terus sampai selesai.
Ya, nature-nya pengacara kalau bisa disalahin juga ya.
Tugas pengacara bukan untuk menjadi konselor ya.
Nah, itu akan menjadi lucu sekali kalau misalnya kami jadi apa namanya matchmaker lagi gitu loh. Itu nggak make sense.
Pernah menangani yang sangat berat kasusnya sehingga ini kayak perang dunia ketiga.
Iya, dulu kalau pernah ini 2012 saya pernah pegang.
Ada kawan saya Mahardika Soekarno, mungkin saya nggak bisa sebut itu ya, waktu lawan Garneta, itu kan sampai setahun itu di Jakarta Selatan.
Karena satu pihak ganjel, satu pihak ganjel, wow ribut sana sini, sana sini, sana sini. Akibatnya apa? Ya pisah juga kan.
Nah, makanya saya tuh mencoba mengedepankan ketika sebelum pegang perkaranya.
Kedua belah pihak maupun klien saya maupun lawan, saya bilang ini mau sepanjang apa nih, mau berlama-lama kah atau mau gimana?
Karena kenapa? Inti dari sidang perceraian itu kan sidang perdata.
Artinya ketika ada kesepakatan terhadap sesuatu hal yang harus dipisahkan ataupun diketemukan lagi ataupun ya intinya itu soal keperdataan.
Kenapa harus dilama-lamain kalau bisa dipercepat?
keperdataan itu ujungnya apa
keperdataan itu ujungnya apa
Ujungnya gonogini nggak sih?
Keperdataan ini soal apa namanya ya antara gonogini maupun kan nikah itu kan satu lembaga.
Nggak, ujungnya tuh ujungnya lebih gonogini gitu.
Dan itu jadi obyek yang.
Iya, ribet itu.
Dari 1 sampai 10 kasus yang Mas Herdian tangani berapa nih karena perselingkuhan?
Nggak terlalu banyak.
Kebetulan kita itu.
Jadi nggak tinggi banget ya?
Selebihnya karena memang tidak harmonis.
Ya, saya bilang itu perilaku perilaku mungkin ada kurang komunikasi.
Mungkin karena ego, mungkin karena kesibukan, mungkin karena tuntutan zaman yang akhir-akhir ini terlalu berat mungkin ya.
Mengakibatkan hal yang kecil jadi besar.
Kita juga sampai menasihatin gini, saya nggak mau ikut campur nih bos.
Kan kalian dulu pernah mencintai satu sama lain.
Coba di Instagram kalian lihat, wow, heboh banget segala macam.
Kok sekarang sampai musuhan ini ada apa?
Ya, inilah kalimat-kalimat atau kiat-kiat kami sebagai korps pengacara untuk mencoba menggugah dia.
Sebelum surat kuasa ditandatangan ya?
Sudah surat kuasa ditandatangani.
Karena kenapa? Apa pun itu ceritanya.
Kan kita kan punya hak ketika tanda tangan kuasa.
Sampai sebelum ketuk palu pun.
Benar ya Bu ya?
Itu masih bisa berdamai.
Itu yang kami coba teruskan.
Cuman dari pengalaman bukannya malah tambah Beres, malah tambah ribut. Beres? Tambah
Kita mungkin tidak akan bisa menuntaskan perbincangan dari aspek perceraian yang sekali duduk.
Tapi terima kasih Ibu Kepala Pengadilan, Mas Hendriawan.
Atas waktu dan kesempatannya.
Mudah-mudahan sih mentok di 2.200, Bu, ya.
Saya berharap begitu.
saya berharap mentok di dua dua ratus
2.200.
Ya, Mas Herdian.
Perceraian sering kali menjadi persoalan yang sangat privat yang tak dapat diintervensi.
Terkadang bercerai menjadi obat mujarab bagi mereka yang terus didera derita dalam pernikahan.
Namun bicara tentang perceraian juga tidak bisa dilepaskan dari konteks sosial.
Karena sebagaimana pernikahan, perceraian sejatinya tak hanya melibatkan dua pribadi saja.
Yang mengikutsertakan pihak-pihak lain, terutama keluarga.
Tak jarang perceraian justru menjadikan anak-anak korban.
Maka saat mendengar negeri ini begitu fantastis dengan angka perceraiannya, keadaban mesti dikukuhkan.
Jangan sampai perceraian menjadi kewajaran.
Apalagi menjadi residu dari persoalan-persoalan yang menjadi penyakit sosial di kemudian hari.